Sejak Sabtu pagi, jembatan penyeberangan orang dan sepeda
Yang berbentuk mirip kapal pinisi di Jalan Sudirman ramai oleh warga.
Baik para pejalan kaki maupun pesepeda.
Menyambut positif kehadiran fasilitas umum baru tersebut.
Berada di pusat kota Jakarta,
Jembatan ini juga dapat dijadikan sebagai lokasi swafoto yang indah.
Berlatarkan gedung-gedung perkantoran.
Kebetulan baru selesai lari.
Kok kayaknya sudah terbuka gitu ya.
Jalan kemarin-kemarin tutup gitu ya.
Ya akhirnya saya coba iseng aja jalan dulu lah lihat di atas ini.
Ya keren ya, mewarnai salah satu jembatan yang paling indah di Jakarta lah.
Biasanya kita suka spend time untuk either jogging.
Ataupun jalan santai sih buat nikmatin daerah-daerah sini.
View-nya bagus banget ya.
Kalau Sabtu Minggu gini kan para pekerja biasanya weekend-weekend gini.
Suka healing-healing dari pekerjaan.
Bisa buat foto-foto, selain jalannya aman.
Terus view-nya bagus.
Menarik wisatawan milenial.
Nih, apalagi urban tourism gitu kan.
Jadi banyak banget Jakarta timbul misalnya pedestrian yang bagus.
Terus JPO yang bagus juga, terus estetik.
Ini maksudnya kayak banyak banget pasti konten kreator yang bikin sesuatu di JPO ini sih.
Proyek revitalisasi jembatan penyeberangan tiga lantai yang dimulai sejak 2019 ini.
Dilengkapi dengan teknologi canggih.
Seperti kamera pengintai atau CCTV dan pendeteksi beban.
Fasilitas ini juga dilengkapi elevator luas.
khususnya bagi pesepeda dan penyepeda
jembatan ini juga dilengkapi dengan penyandang disabilitas
Yang dapat menampung 30 orang atau setara dengan maksimal bobot 3.000 kg.
Jembatan sepanjang 66 meter dengan lebar 2,5 meter ini.
Juga telah terintegrasi dengan moda transportasi Transjakarta.
Diresmikan dan juga beroperasi masih di tengah situasi pandemi.
Jembatan ini tidak hanya berfungsi sebagai tempat penyeberangan orang dan juga sepeda.
Melainkan juga lokasi apresiasi dan juga pemberian penghormatan.
Terhadap tenaga kesehatan yang gugur ketika sedang berjuang melawan pandemi COVID-19 di ibu kota.
Kendati saat ini masih terdapat sebanyak 37 nama yang terpatri.
Ke depannya Pemprov DKI Jakarta menyebut akan menambahkan nama-nama.
Tenaga kesehatan di zona apresiasi ini.
Jembatan penyeberangan kapal pinisi yang telah diresmikan oleh Gubernur Anies Baswedan.
Pada 10 Maret lalu, diharapkan tak hanya mampu menambah kenyamanan masyarakat.
Dalam menyeberang, tapi juga bisa menjadi ikon baru ibu kota.
Clarissa Aradia, Muhammad Wahyudi, Jakarta.